Terkait kebijakan penangguhan masuknya jemaah umroh oleh pemerintah Arab Saudi, kita sudah tersambung dengan Konjen RI di Jeddah, Eko Hartono. Pak Eko,
Selamat malam waktu Indonesia. Setelah ada kebijakan dari pemerintah Arab Saudi ini, bagaimana kondisi para jemaah umroh yang saat ini berada di sana?
Baik, selamat malam Sandra. Jadi dapat kami laporkan di sini bahwa jamaah yang sudah masuk sejak pagi tadi dapat melanjutkan ibadahnya ke Mekah maupun Madinah, jadi tidak ada hambatan ya.
Nah, memang yang menjadi masalah adalah bahwa mereka yang sedang transit ataupun belum berangkat dari Jakarta, itu yang memang harus di cancel penerbangannya.
Dan kami peroleh info bahwa.
Jamaah yang stranded di transit ya beberapa negara di luar Saudi memang rencananya akan dikembalikan ke Indonesia.
Selain itu, penangguhan visa oleh pemerintah Arab Saudi itu dikarenakan sudah 40 negara yang terkena virus corona.
Lalu bagaimana keadaan di sana sendiri, di Arab Saudi sendiri, Pak Eko, terkait virus ini dan sebenarnya dampak corona yang terjadi di Arab Saudi?
Apakah dari ekonomi kah sendiri?
Baik, jadi sebenarnya untuk Saudi sampai saat ini belum tercatat adanya orang yang terdampak.
Jadi Arab Saudi sendiri sampai saat ini alhamdulillah belum ada kasus yang dilaporkan terkait dengan coronavirus.
Namun kebijakan pemerintah ini memang tujuannya untuk kepentingan yang lebih besar, yaitu untuk kesehatan publik, ya, kelihatan jamaah semua.
Sehingga memang ada langkah-langkah antisipatif yang diambil oleh.
Pemerintah Saudi untuk mencegah adanya virus corona di Saudi.
Kami belum dapat angka yang pasti berapa dampak dari kerugian dari kebijakan Saudi ini.
Sementara kami belum dapat angkanya.
Lalu terkait jemaah yang dipulangkan, Pak Eko, butuh berapa lama untuk sampai ke Indonesia sendiri untuk dipulangkan dari Arab Saudi?
Nah, memang ada beberapa yang kami bahas sekarang.
Jadi kalau jamaah itu sudah.
Travel agent yang resmi, mereka sudah mendapatkan tiket kepulangan.
Sehingga malam ini insya Allah yang terjadwal untuk pulang malam ini mereka bisa segera pulang.
Karena pagi tadi sampai siang itu ada beberapa penerbangan yang datang ke Saudi.
Mereka sudah di atas dan tidak dilarang untuk mendarat.
Nah, pesawat-pesawat itu baik Garuda, Lion Air dan sebagainya, mereka bisa.
Mengangkut kembali.
Jamaah yang ada di Saudi.
Nah, masalahnya adalah beberapa dari jamaah ini yang memang info yang kami dapat ada yang harus menunggu malam ini di beberapa hotel.
Menunggu kepastian penerbangannya.
Nah, ini yang memang memerlukan waktu sehingga mereka nanti bisa dapat dipulangkan ke Indonesia.
Tapi sebagian yang sudah tercatat dengan.
Penerbangan kembali ke Indonesia, mereka malam ini langsung kembali.
Baik Pak Eko, hingga saat ini ada berapa jemaah yang terdata yang sudah sampai di Arab Saudi dan akan dipulangkan ke Indonesia?
Kami sedang mendata teman-teman kami di Bandara Madinah dan Mekah.
Belum memperoleh angka yang pasti, tapi dari data yang kami peroleh ada beberapa penerbangan yang akan kembali ke.
Indonesia malam ini, yaitu ada Garuda ya, Garuda, kemudian ada lagi Lion Air ya.
Masing-masing itu sesuai dengan data yang kita peroleh sekitar 430 itu masing-masing pesawat.
Jadi kalau ada dua penerbangan, kira-kira 860-an orang yang akan kembali malam ini.
Oke, Pak Eko, bagaimana kondisi kesehatan mereka? Apakah ada pemeriksaan khusus dari pihak Arab Saudi?
Untuk mengecek dengan apa yang terjadi sekarang, yaitu adalah dengan menyebarnya virus corona hingga saat ini.
Ya, baik. Jadi mereka yang datang ke Saudi dan mendarat di terminal haji, memang mereka memperoleh tes kesehatan ya, dicek kesehatannya dengan tes panas tubuh.
Dan sejauh ini tidak ada jemaah haji yang dinyatakan suspek.
Nah, ini jadi alhamdulillah. Tapi bagi mereka yang datang di terminal internasional, di arrival internasional, sementara ini tidak ada pemeriksaan kesehatan.
Dan itu dilakukan oleh pemerintah Saudi. Jadi selama ini aman, alhamdulillah. Mereka tidak ada yang disuspek untuk terkena virus ini.
Oke, baru saja Bapak Menteri Perhubungan berbicara.
Bahwa hingga besok, dimulai besok pada hari Jumat, tidak akan ada lagi penerbangan dari Indonesia ke Arab Saudi.
Lalu bagaimana dengan para jemaah yang masih tertinggal di sana jika memang tidak ada penerbangan dari Indonesia ke Arab Saudi sendiri, Pak?
Baik, ini yang memang sedang menjadi pembahasan kami di sini.
Dan tentunya kami harus memperoleh arahan dari Jakarta terkait dengan kepulangan.
Jamaah yang sudah ada di sini.
Nah, ini memang harus kita bahas karena begitu ada larangan mendarat berarti kan tidak ada pesawat yang masuk ke Saudi.
Nah, ini bagaimana dengan jamaah yang akan pulang, terutama besok.
Kalau malam ini insya Allah bagi mereka yang resmi berangkat itu sudah ada tiket kepulangan.
Nah, bagi yang besok, nah ini memang harus kita bicarakan lagi dengan pihak Saudi.
Dan tentunya pihak penerbangan kita juga.

terus mengadakan pembahasan dengan pihak Saudi ini.
Apakah mereka dibolehkan misalnya berangkat dengan pesawat kosong ke Indonesia, ke Saudi.
Dan kemudian kembali ke Indonesia dengan mengangkut jemaah yang selama ini masih ada di Saudi.
Lalu apa kebijakan yang akan dilakukan terhadap WNI yang akan menjalankan ibadah umroh dan sudah memegang visa?
Dan sampai kapan nih kira-kira kebijakan ini akan dijalankan?
Memang itu adalah kebijakan dari pemerintah Saudi.
Informasi yang kami peroleh memang mereka berharap kebijakan ini juga tidak akan lama.
Tapi dari kami informasi yang peroleh belum ada informasi yang pasti kapan kebijakannya akan ditinjau kembali.
jadi mudah mudahan ini bisa segera ditinjau kembali oleh pemerintah saudi
Bisa segera ditinjau kembali.

Tentunya setelah kondisi di sini dinyatakan aman.
Sehingga kebijakan ini bisa dicabut atau ditinjau kembali oleh pemerintah Saudi.
Oke, terima kasih Pak Eko Hartono, Konjen RI di Jeddah atas informasinya.